Enam kecamatan di Kabupaten Bandung, Jawa Barat kembali terendam banjir sejak Sabtu malam kemarin.
Dan warga menyesalkan minimnya upaya pemerintah dalam menangani permasalahan banjir yang rutin terjadi di wilayah tersebut.
Satu dari enam kecamatan yang terpapar banjir yakni Kecamatan Baleendah.
Ketinggian banjir yang bervariasi mencapai 1 meter.
Akibatnya jalan penghubung Dayeuhkolot Baleendah tidak bisa dilewati.
Di Kelurahan Andir, Kecamatan Baleendah, saat ini banjir sudah mulai surut.
Warga pun mulai membersihkan lumpur sisa banjir.
Warga berharap agar Bupati Bandung segera turun tangan menangani banjir akibat luapan Citarum ini. Saya sudah mendengar ya pemerintah sedang ada rencana untuk membangun situ di daerah Cieunteung, tapi kan itu situ ibaratnya jangka waktunya masih lama.
Untuk beberapa tahun ke depan mungkin saya harap pemerintah ada solusi untuk jangka pendek.
Kondisi Sungai Citarum saat ini mengalami sedimentasi yang tebal, akibatnya debit air mudah meluap.
Sungai Citarum sudah seharusnya dilakukan pengerukan.
Sebelumnya, selama sekitar 5 tahun, intensitas banjir berkurang karena Sungai Citarum dikeruk.
Namun sejak Desember 2015 hingga saat ini banjir kerap kali terjadi.
Di belakang saya ini bukanlah sungai, namun
Kelurahan Andir, satu dari 5 kelurahan di Kecamatan Baleendah yang kondisinya cukup parah terpapar banjir.
Saat ini saja air merendam kurang lebih 30 cm.
Namun pada Maret 2016, Kelurahan Andir, air yang merendam setinggi 1,6 meter.
Ini tentu harus menjadi perhatian serius Bupati Kabupaten Badung.
Zai Ul Haq, Bandung.